Untuk mengetahui kondisi keamanan terkini dan warga negara Indonesia yang berada di sana, yaitu di Ekuador,
Pasca penembakan calon presiden Ekuador, kita sudah terhubung dengan Pak Agung Kurniadi.
Selaku Duta Besar LBBP Republik Indonesia untuk Ekuador.
Selamat malam Pak Agung, terima kasih telah bergabung bersama kami dalam CNN Indonesia The World Tonight.
Selamat malam, Bonika, waktu Jakarta. Selamat pagi waktu Quito.
Baik, Pak Agung, kita telah mengetahui bersama informasi terkait dengan penembakan Capres ini menghebohkan dunia.
Termasuk juga di Indonesia. Dan informasi terakhir yang kita ketahui bahwa pelakunya sudah ditangkap.
Tapi sebenarnya apakah sudah diketahui juga, Pak, siapa penembak ini dan apa alasannya melakukan aksi ini?
Betul, apa yang disampaikan oleh Bu Monika memang demikian adanya.
Kasus penembakan ini sungguh mengejutkan.
Nasional dan juga internasional karena memang begitu brutal dan kita bisa menyaksikan melalui rekaman yang viral.
Nah, mengenai pertanyaan mengapa dan siapa yang ditembak, ini merupakan pekerjaan besar yang sedang ditangani oleh pihak berwajib di Ekuador.
Seperti yang kita ikuti bersama bahwa pelaku penembakan memang sudah tertangkap.
Tapi kemudian dia menghembuskan.
Nafas terakhir ketika dibawa di pengamanan.
Jadi tampaknya pelaku penembak adalah berdasarkan apa yang kami ikuti dan kami follow up dari pemberitaan.
Salah seorang dari 9 yang terluka pada saat penembakan.
Jadi pelaku penembakan sudah tewas, Bu Monika.
Baik, Pak Agung, pasca penembakan tersebut, lalu seperti apa kondisi keamanan di Ekuador?
Saat ini.
Apalagi Presiden Ekuador langsung mendeklarasikan status darurat selama 60 hari mulai 10 Agustus kemarin waktu Ekuador, Pak.
Sekarang adalah hari kedua pasca diberlakukannya estado eksepsional.
Kalau diterjemahkan status khusus.
Tapi mungkin lebih mudah kita artikan sebagai kondisi darurat.
Nah, apa yang terjadi dengan kondisi darurat?
Sebenarnya tidak jauh berbeda.
Namun beberapa hak-hak dari pemerintah dan juga aparat keamanan diperkuat.
Jadi yang paling utama adalah militer, angkatan perang itu diperkenankan keluar dari barak.
Jadi seperti yang tadi saya sampaikan, ini adalah hari kedua di ibu kota dan juga di sebagian besar kota-kota di Ekuador.
Kita bisa melihat tentara ada di jalan.
Jadi memang melalui dekret yang dikeluarkan, tentara dan polisi diberikan hak untuk menggunakan kemampuannya untuk menjaga keamanan.
Selain itu juga polisi dan aparat keamanan diberikan hak untuk masuk ke dalam rumah seseorang atau rumah pribadi.
Selama ini rumah adalah hak yang inviolability.
Jadi pada saat keadaan darurat.
Diperkenakan polisi atau militer untuk memasuki sekiranya ada hal hal yang dicurigai.
Namun demikian, dengan keadaan darurat ini tidak diterapkan jam malam.
Karena memang yang diutamakan adalah mengenai penjagaan keamanan agar tidak mengganggu kehidupan dan juga roda ekonomi.
Hal-hal yang lain berjalan seperti biasa.
Kebetulan hari kedua tanggal 11.
Agustus ini adalah hari libur.
Karena tanggal 10 Agustus itu adalah kemerdekaan Ekuador.
Jadi seperti juga yang pemerintah Indonesia lakukan, ketika ada hari libur nasional yang jatuh pada tengah-tengah minggu, itu digeser untuk mendekati hari Minggu.
Tujuannya tentu pertama memberikan penduduk kesempatan untuk berekreasi atau bersilaturahmi.
Dan juga ini menggerakkan.
Ekonomi di daerah.
Baik Pak, berarti apakah aktivitas warga di sana juga berjalan dengan normal?
Tidak terjadi ketakutan oleh warga di Ekuador sendiri?
Dari sisi pengamatan di lapangan, Bu Monika, kegiatan rutin warga setempat ataupun yang lain dan maupun turis itu berjalan seperti biasa.
Yang ke pasar berjalan atau bisa berbelanja, pedagang.
Pusat perbelanjaan juga cukup ramai.
Dan seperti yang tadi saya sampaikan, sebagian besar bahkan sudah berjalan, mereka liburannya entah itu ke gunung atau ke pantai.
Jadi kalau secara kasat mata dan juga yang kita rasakan itu tidak ada perbedaan sama sekali.
Namun kita bisa merasakan bahwa warga di jalan itu lebih vigilant, lebih waspada.
Juga terlihat di situ 5 atau 7 orang tentara berjaga-jaga sekiranya ada kendaraan atau sepeda motor yang mencurigai.
Mereka menyetop dan mereka memeriksa kelengkapan surat.
Kira-kira seperti itu gambaran saat ini.
Pak Agung, termasuk juga warga negara Indonesia di Ekuador, apakah keamanannya juga terjamin?
Apakah mungkin KBRI mengecek warga negara Indonesia yang ada di Ekuador?
Karena ini yang pertama dilakukan oleh kawan-kawan di KBRI ketika ada hal-hal yang berjalan tidak sesuai dengan harapan.
Jadi KBRI memiliki grup WhatsApp dengan para diaspora dan WNI yang berdomisili di Ekuador.
Dan KBRI juga menghimbau agar mereka tetap waspada dan hati-hati.
Dan dapat kami laporkan bahwa alhamdulillah mereka semua dalam keadaan baik dan sehat.
Dan bahkan Bu Monika, mereka antusias untuk ikut acara dan upacara 17 Agustus yang akan dilaksanakan di Quito.
Karena sebagian dari warga negara Indonesia yang di Ekuador itu tinggal menyebar.
Tidak hanya di kota-kota besar, tapi juga bahkan ada di pelosok wilayah di Amazon atau di Pulau Muesni di ujung barat dari Ekuador yang berbatasan dengan Laut Pasifik.
Jadi alhamdulillah mereka semua dalam keadaan baik, Ibu.
Baik, senang sekali kami mendengarkan informasi tersebut.
Antusias ya Pak warga di sana, warga negara Indonesia di sana untuk 17 Agustus nanti.
Tapi Pak, kembali lagi ke terkait dengan keamanan di Ekuador sendiri.
Status darurat 60 hari di Ekuador ini telah ditetapkan.
Tapi juga pemilu akan tetap digelar pada 20 Agustus mendatang.
Bagaimana pemerintah di Ekuador sendiri ini bisa menjamin keamanan pada

bagaimana pemerintah di ecuador sendiri ini bisa menjamin keamanan pada dua puluh agustus mendatang

Ketika menyampaikan kepada publik Ekuador.
Mereka menilai penembakan ini adalah sebagian kecil dari rangkaian upaya menggagalkan atau mensabotase pemilu.
Nah, dalam upaya memastikan semua berjalan lancar dan juga keamanan tidak terganggu.
Seperti yang tadi disampaikan, mereka sudah mengeluarkan dekrit dengan harapan memberikan kekuatan dan juga kewenangan.
Para aparat keamanan memastikan jalannya pemilu nanti tanggal 20.
Yang menarik adalah sejak tanggal 13 Juli, Bu Monika, hingga 17 Agustus itu adalah masa kampanye.
Jadi 8 orang calon presiden, sekarang tinggal 7 karena segera meninggal.
Itu diberi kesempatan seluas luasnya untuk berkenalan dan juga menyapa para calon pendukungnya.
Nah, nanti hari Minggu tanggal 13 Agustus ini baru mulai ada sesi debat.
Berjalan demikian sehingga nanti pada tanggal 17 Agustus.
Itu berhenti, diberi kesempatan masyarakat.
Untuk merenungkan dan memastikan siapa pilihannya.
Nah, sekarang ini di Quito adalah tanggal 11 Agustus.
Mereka para 7 calon presiden dan wakil presiden ini.
Menghargai masa berkabung dan juga merasa solidaritas.
Jadi hampir semua menghentikan sementara kampanye yang sudah dijadwalkan.
Jadi masyarakat dan juga penduduk Ekuador masih mencoba melihat mana yang akan nanti akan mereka pilih.
Mulai nanti hari Minggu mereka akan mengikuti debat yang akan dicanangkan.
Nah, dengan keadaan yang seperti ini diharapkan perlahan-lahan kondisi mulai kondusif.
Dan tentu saja dari pihak pemerintah berusaha untuk memastikan jalan pemilu dengan lancar.
Baik, Pak Agung, situasi di Ekuador pasca penembakan kondusif.
Dan juga pemerintah telah menetapkan atau menambah petugas-petugas militer di jalanan untuk menjaga keamanan tersebut.
Dan kita berharap tentunya situasi kondusif ini terus berlangsung hingga pada saat pemilu 20 Agustus nanti.
Dan kami juga berharap Pak WNI di sana dan termasuk juga Pak Agung di sana tetap aman.
Dan tetap jaga keselamatan Anda.
Terima kasih.
Pak Agung Kurniadi selaku Duta Besar LBBP Republik Indonesia untuk Ekuador telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Salam sehat, Pak.
Terima kasih, salam sehat selalu.